Pasangan suami istri Ahmad Rasidi, 27 tahun, dan Amidah, 26 tahun.
Warga Kelurahan Lateng, Banyuwangi, Jawa Timur,
Membeli sepeda motor matic dengan menggunakan uang koin pecahan Rp1.000.
Pembayaran dengan uang koin sebanyak satu karung beras itu.
Membuat karyawan dealer terkejut.
Tiap dealer harus mengerahkan 4 karyawan dealer.
Untuk menghitung seluruh uang koin tersebut.
Setelah dihitung jumlahnya lebih dari 9 juta rupiah.
Ahmad mengaku menabung uang koin itu selama 2 tahun.
Ia dengan sabar mengumpulkan uang receh dari para pembeli toko sembako miliknya.
Terus kok memilih koin untuk yang ditabung itu kenapa, Mas?
Ya intinya lek koin itu anggaplah uang jajan lah. Uang jajan tak masuk no. Totalnya berapa, Mas?
Totalnya? 9 juta.
Itu berapa tahun, Mas, itu?
Nabungnya 2 tahunan.
Oh, campur dengan uang kertas ya?
Beli apa ini, Mas?
Sepedanya sepeda apa belinya?
Satunya ya mempermudahkan customer dengan bentuk apa pun.
Baik mulai dari transfer maupun uang tunai.
Tunai pun walaupun seperti recehan, teman-teman siap untuk hitungnya.
Butuh berapa lama, Mas, untuk menghitung uang koin?
2 jam bro ya.
Kurang lebih sekitar 2 jam.
Totalnya berapa, Mas, uang koinnya, Mas?
Aksi Ahmad Rasidi bersama istrinya ini memberi inspirasi bahwa menabung itu baik untuk masa depan.
Walaupun sekedar uang koin.
Kofi Jamani, Banyuwangi, Jawa Timur.